Paman. Kita lanjutkan perjalanan kita, Paman. Istirahat dulu atuh, Raden.
Paman teh udah tua atuh. Penyakit paman teh sekarang kan.
Datang Raden tuh incok Raden. Saya mah kena penyakit SARS. Apa SARS teh? Sakit.
Akibat rasa suka. Tuh. Balik dinya mah. Kayak aku dong. Usia aku 500 tahun, tapi masih
Sehat tuh, gak kena asam urat. Bersikaplah yang sopan kepada Ayahanda Prabu. Diam kau, serenak pembunuh.
Tidak sepantasnya kamu bersikap seperti itu. Apakah ada yang salah dengan ucapanku?
Ayahanda. Ibunda Kentring Manik hampir tewas di tangan Ibunda Subang Larang. Apakah
Ayahanda masih ingin membelanya? Ibunda Ratu Subanglarang memang bersalah.
Namun itu bukanlah suatu alasan untuk tidak bersikap tidak sopan terhadap.
Aku curiga. Jangan-jangan semua ini adalah rencana dari ayahanda untuk bisa menyingkirkan ibundaku.
Dan aku dari Pajajaran. Cukup, Rai Surawisesa. Hentikan. Kamu boleh saja menuduhku sekehendak hatimu, tapi
Tidak kepada Ayahanda Prabu, Rai. Kamu harus bersikap sopan kepada Ayahanda Prabu.
Mohon ampun Ayahanda Prabu. Aku mohon sebagai pemangku jabatan selama Ayahanda Prabu pergi.
Angkatlah Rai Surawisesa. Aku tidak butuh belas kasihanmu.
Cukup, Surawisesa.
Baiklah, Ayahanda akan menyerahkan tampuk kepemimpinan kepadamu di saat Ayahanda tidak berada.
Namun ingat, jika kau berbuat macam-macam.
Dan menyalahgunakan jabatan itu.
Ayahanda akan membatalkan menjadi putra mahkota.
Aku akan menguasai Pajajaran.
Racun ini sangat ganas dan membahayakan sekali.
Butuh beberapa hari untuk memusnahkan racunnya.
Sebaiknya Kisanak istirahat dulu di sini.
Sampai semua racun yang ada di dalam tubuh Kisanak.
Aku akan melanjutkan perjalananku.
Dan mau ke mana?
Aku akan melanjutkan perjalanan.
Kita lanjutkan perjalanan kita, Paman.
Istirahat dulu atuh, Raden.
Paman teh udah tua atuh.
Penyakit paman teh sekarang teh datang, Raden, tuh.
Saya mah kena penyakit SARS.
Apa SARS teh?
Sakit akibat rasa suka.
Kayak aku dong.
Usia aku 500 tahun.
Tapi masih sehat tuh.
Gak kena asam urat.
Kena asam urat kumaha atuh nenek-nenek.
Nenek-nenek mah makannya juga pisang.
Paman boleh istirahat dulu.
Atau pulang ke istana.
Biar aku sama Anggini yang melanjutkan perjalanan ke Japura.
aku harus jalan ke jepang
Menemukan ibunda, Paman.
Gak gitu atuh paman mah.
Ini mah sebentar aja, Raden.
Paman mah tuh gimana ke Raden teh atuh?
Jiwa raga paman teh buat Raden.
Segala-galanya.
Bukan selera kita itu mah atuh ya.
Pokoknya paman mah akan selalu bersama Raden lah.
Terima kasih, Paman.
Akan terpengaruh sama apa pun, Raden.
Ini baru heden.
Bela negara mah kita taruh dulu ya.
Saya mau membela masa depan dulu, Raden.
Ini sudah 6 bulan.
Panen saya gagal terus.
Jadi sekarang saya belum punya uang untuk bayar angsuran hutang kami.
Pokoknya harus bayar sekarang.
Atau rumahmu aku bakar.
Jangan bakar rumah saya, Juragan, ampun.
Tunggulah sampai panen bulan ini selesai.
Nanti saya akan bayar lunas semua hutang kami.
Aku sudah kenyang dengar alasan kamu.
Ini harus dikasih pelajaran seumur hidup.
Biar kamu tahu.
Tidak ada orang yang main-main dengan Juragan Nasib.
Bapak, jangan siksa bapak saya.
Jadi kamu mau selamatkan bapak kamu?
Semua utang kamu lunas.
Semua hutang kami lunas.
Mau menikah dengan saya.
Enggak, Pak, enggak mau.
Minggu depan kan Kang Enca mau ngelamar saya, Pak.
Mau, Pak, nggak mau.
Gak mau.
Kak.
Bukannya kami menolak.
Tapi Sauda udah punya calon suami.
Itu bukan urusan saya.
Kamu mau kan utang kamu lunas?
Jangan, Pak.
Jangan bawa anak saya, Juragan.